Seorang wanita di Probolinggo menjadi bulan-bulanan massa.
Usai ketahuan mencopet sebuah telepon genggam.
Beruntung kemarahan warga berhasil diredam setelah polisi datang mengamankan pelaku.
Pelaku sendiri ditengarai merupakan residivis dengan kasus yang sama.
Wanita paruh baya ini tidak henti-hentinya menjadi bulan-bulanan warga.
Usai kedapatan mencuri ponsel pengunjung saat berlangsungnya pawai di alun-alun Probolinggo.
Warga yang kesal memukul kemudian menjambak rambut pelaku.
Aksi pelaku terbongkar saat korban yang merasa kehilangan ponselnya.
Berusaha menelpon ke ponsel yang telah dibawa pelaku.
Saat mendengar HP miliknya berdering di tangan pelaku yang tidak jauh posisinya dari korban.
Spontan korban berteriak maling.
Warga yang mendengar teriakan itu kemudian menangkap pelaku beramai-ramai.
Copet, Pak. Copet, copet gimana? Perempuan. Copet dompet, HP. Orang mana? Kurang tahu, Pak, orang mana. Cepat dipukul.
Ya, diamuk sama ibu-ibu.
Beruntung aksi massa dapat diredam usai polisi datang dan mengamankan pelaku.
Saat diperiksa diketahui bahwa pelaku ini merupakan residivis dengan kasus yang sama.
Sementara dari tangannya, polisi juga menyita 4 buah dompet yang bukan milik pelaku.